Calon Presiden Prabowo Subianto menghadiri undangan sebagai pembicara utama pada dialog bersama tokoh dan pengusaha etnis Tionghoa Jumat malam di Jakarta.
Prabowo pastikan adanya jaminan keamanan bagi seluruh masyarakat Indonesia termasuk etnis Tionghoa dan minoritas jika terpilih dalam Pilpres 2019.
Dalam acara dialog bersama tokoh dan pengusaha etnis Tionghoa itu, hadir pula kader Partai Gerindra Hashim Joyokusumo, Ahmad Dhani, dan Fuad Bawazir, serta pimpinan Partai Berkarya Titiek Soeharto.
Dalam pidatonya, calon presiden nomor urut 02 ini menyampaikan pentingnya nilai-nilai kemanusiaan dalam kehidupan.
Salah satunya yakni kebutuhan akan keamanan.
Prabowo berjanji jika dirinya terpilih dalam Pilpres 2019, tidak akan ada perbedaan perlakuan terhadap etnis, suku, dan agama.